Polres Jaya Wijaya Papua telah menetapkan 9 orang sebagai tersangka pelaku kerusuhan di Wamena, Papua 23 September lalu.
Sementara 3 orang masih dalam proses pengejaran.
Kasat Reskrim berhasil menangkap daripada pelaku-pelaku itu 7 orang.
Dan daripada 7 orang itu dikembangkan lagi menjadi 12.
Yang mana 9 sudah dinyatakan tersangka dan kemudian yang 3 ini masih DPO kita cari.
Backgroundnya dari akademi ada, terus kemudian dari ASN ada, terus kemudian dari murid siswa ada.
Seperti itu, kepala desa juga ada.